Kali ini saya akan mengajak Anda untuk berlatih self defense, terutama untuk para perempuan.
Kenapa penting self defense untuk perempuan?
Karena menurut catatan Komnas Perempuan 2018, banyak sekali terjadi kasus kekerasan pada perempuan.
Nah, jadi sekarang saya mau mengajak Anda untuk berlatih self defense.
Dan sekarang saya akan berlatih langsung dengan ahlinya.
Dia adalah mantan petarung MMA dan juga pendiri dari Tatsujin MMA Indonesia.
The one and only Martijn de Jong.
Udah jago bahasa Indonesianya. Belum.
Lumayan lah.
Lumayan lah ya.
So we're talking about the self defense for women. I mean,
Like, apa aja sih basic self defense untuk perempuan diketahui?
Yang penting pertama harus distract. Ya.
Kedua, harus lepasin.
Habis itu mau finalize the opponent.
Apa pun nanti keputusannya untuk finalize-nya bisa ditentukan dengan apa yang misalnya di attack seperti apa gitu ya. Bisa pakai Atau, ya.
Oh, kunci-kunci, aku mau nih belajar kunci-kunciannya. Boleh juga sih. Gimana?
Sudah ganti baju.
Jadi udah pakai baju yang nyaman.
Kita akan mulai pemanasan.
Itu tadi first stepnya untuk berlatih self defense, tetap harus ada pemanasan.
Tapi kalau di jalan terjadi sesuatu ya nggak mungkin pemanasan dulu ya.
Strike aja langsung ya nggak, Coach? Okay, let's start with the first one. Is I grab you with two hands.
And I try to pull you, right? Okay. So what do you have to do? First, you have to stabilize yourself. So I cannot pull you, right? Now, number two, actually, yeah, this is number
She's gonna distract me. So you're gonna kick. Boom! Where it hurts. There you go. Nah. It's a distraction ya. Buat cewek itu penting tuh ya. Boom! Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.